Ratusan jenazah korban gempa dan tsunami di Sulawesi Tengah dan sekitarnya telah dikuburkan secara massal.
Tim evakuasi khawatir jenazah yang dibiarkan terlalu lama akan menimbulkan penyakit baru dan mengganggu.
Meskipun begitu, WHO menyatakan jenazah hanya dapat menularkan sindrom keracunan makanan.
Bagi orang yang selamat jika jenazah mencemari sumber air?
Proses evakuasi terhadap korban gempa dan tsunami di Palu Donggala, Sulawesi Tengah dan sekitarnya.
Masih terus berlangsung.
Hingga Rabu siang, BNPB mencatat sebanyak 1.407 korban tewas.
Dilansir cnnindonesia.com, dengan banyaknya jumlah korban tewas,
Fasilitas ruangan untuk mengumpulkan jenazah dalam ruangan steril dianggap kurang mumpuni.
Pada awal proses evakuasi, banyak jenazah korban terpaksa disimpan di halaman rumah sakit.
Hal ini membuat warga atau korban selamat harus hidup berdampingan dengan jenazah yang pelan-pelan membusuk.
Jenazah korban yang sudah ditemukan tidak langsung dikuburkan.
Proses identifikasi harus dilakukan oleh tim DVI Polda Palu.
Bau menyengat mayat korban pun mulai tercium di sejumlah jalanan Kota Palu.
Selang 4 hari pasca gempa dan tsunami, ratusan orang dimakamkan secara massal di

Pemakaman massal dilakukan dengan pertimbangan dampak kesehatan bagi warga yang selamat dari gempa.
lima oktober kepala humas bnpb sutopo purwonugroho mengatakan
Korban meninggal dunia segera dimakamkan secara layak.
Jadi pada hari ini banyak korban yang dimakamkan secara massal karena pertimbangan kesehatan.
Dan korban yang meninggal dimakamkan tadi setelah diidentifikasi.
Baik melalui DVI, face recognition, sidik jari, dan sebagainya.
Dan data ini ada di DVI Polda Palu.
Hari ini ada jenazah-jenazah banyak yang dimakamkan.
Masih ada jenazah-jenazah yang belum teridentifikasi.
Korban yang masih diduga tertimbun di reruntuhan bangunan juga masih banyak.
Kondisi ini ditakutkan akan mengganggu kesehatan korban luka-luka yang dirawat.
Menurut Kepala Pusat Krisis Kesehatan Kemenkes, Ahmad Yurianto kepada cnnindonesia.com,
Bahaya dari pembusukan jenazah muncul dari kuman yang dicemarkan melalui cairan maupun gas yang bisa menimbulkan penyakit.
Pembusukan jenazah akan lebih berbahaya pada korban yang mengalami luka terbuka.
Organisasi kesehatan di bawah PBB, WHO, menyatakan keyakinan masyarakat luas bahwa mayat korban bencana alam akan menyebabkan epidemi tidak didukung dengan bukti.
Terutama jika kematian disebabkan oleh trauma.
Tubuh sangat tidak mungkin menyebabkan penyakit.
Seperti tipus dan kolera ataupun wabah.
Kendati begitu, jenazah dapat menularkan gastroenteritis atau sindrom keracunan makanan bagi orang yang selamat.
Jika jenazah tersebut mencemari sungai, sumur, dan sumber air lainnya.
Maka dari itu, penanganan tanggap darurat gempa mutlak dilakukan.
PMI Pusat juga menyatakan untuk mencegah wabah penyakit, penanganan korban yang selamat justru harus diprioritaskan.
Prasidya Puspa, CNN Indonesia.
Bergabung bersama kami melalui sambungan telepon dengan Dr. Ahmad Yurianto, Kepala Pusat Krisis Kesehatan Kementerian Kesehatan di Kota Palu, Sulawesi Tengah.
Pak Yuri, selamat sore.
Selamat malam waktu di sini, Mbak Puspa. Iya.
Pak, pantauan Bapak selama ada di sana, bagaimana kondisi kesehatan para pengungsi khususnya saat ini?
Apa yang kemudian menjadi perhatian besar dari Pusat Krisis Kesehatan dan juga Kementerian Kesehatan?
Ya, pengungsian ini sudah jelas akan menyebabkan beberapa permasalahan kesehatan karena mereka tidak tinggal pada tempat yang proper, yang layak ya.
Dan kemudian mereka juga tidak mendapatkan asupan gizi yang proper, yang layak.
Oleh karena itu sekarang mulai bahwa stamina daya tahan tubuh para pengungsi ini mulai menurun.
Kemudian di samping itu juga trauma psikologis yang semakin berkepanjangan dan ketidakpastian.
Di samping itu juga beberapa pengungsi ini ada yang luka.
Oleh karena itu memang sekarang kondisinya semakin hari harus mendapatkan perhatian yang lebih di dalam kaitan dengan layanan kesehatan.
Ini artinya berarti logistik seperti makanan belum banyak menyentuh para pengungsi di sana ya Pak, di sejumlah titik di sana?
Harus kita pahami bahwa mereka itu membutuhkan makanan yang siap makan, bukan siap untuk diolah.
Karena mereka tidak memiliki sumber daya sama sekali untuk mengolah, tidak punya alat masak dan sebagainya.
Nah, tentunya ini akan mengandalkan.
Dapur umum. Oleh karena itu justru permasalahannya adalah pada distribusi sampai end user, pada orang per orang yang membutuhkan makanan ini.
Kendala kita adalah bahwa mereka tidak seluruhnya terorganize ya, masih banyak juga yang mengungsi dalam kelompok-kelompok kecil atau mengungsi di halaman rumah mereka sendiri.
Atau ada beberapa juga yang masih berada di lereng-lereng pegunungan. Ini yang jadi kendala kita.
Baik, selain pelayanan kesehatan terhadap korban yang masih selamat begitu, proses evakuasi saat ini juga masih berjalan.
Jumlah jenazah tentunya pasti akan bertambah. Seperti apa penanganan jenazah ini, Pak Yuri?
Ya, yang pertama adalah bahwa jenazah ini setelah diserahkan atau ditemukan, maka kita berharap segera dilakukan identifikasi untuk pencatatan oleh teman-teman dari DVI.
Nah, setelah ditemukan tentunya yang paling bijak adalah segera dimakamkan.
Di masa hari-hari sebelumnya memang ada titik kumpul jenazah.

Temuan dengan kecepatan pemakaman tidak sebanding sehingga akhirnya numpuk di rumah sakit dalam jumlah yang cukup banyak.
Sehingga pernah satu waktu sampai 200 jenazah.
Ini dengan proses pembusukan yang telah berjalan.
Bau busuk itu sudah jauh kita bisa rasakan sebelum masuk rumah sakit, kemudian alat, belatung, dan sebagainya. Ini kan sesuatu yang mengganggu.
Bau busuk yang jelas sangat dirasakan apalagi mendekati rumah sakit dan juga ada informasi bahwa ketika mobil-mobil jenazah melintas juga baunya tercium begitu, Pak.
Apakah ini perlu dikhawatirkan kemudian ada jenazah-jenazah yang belum dimakamkan?
Oleh karena itu sekarang kebijakan tadi sudah disepakati dan sudah menjadi perintah Presiden bahwa harus segera dimakamkan.
harus segera dimakamkan
Rekamkan. Sehingga kemudian.
Pemerintah daerah dalam hal ini sudah mulai bekerja keras untuk melakukan pemakaman secara cepat, secara massal.
Dan tidak lagi menggunakan rumah sakit sebagai titik kumpul untuk penemuan jenazah.
Jadi tidak lagi dikumpulkan di rumah sakit, pemerintah daerah akan menentukan tempat yang lain karena rumah sakit tidak memungkinkan lagi untuk digunakan titik kumpul.
Dari sisi kesehatan Pak Yuri, apa yang akan terjadi begitu jika jenazah-jenazah ini terlambat atau begitu lama untuk dimakamkan?
Ya pertama, sebelum kita berbicara apa pun, begitu orang mendekat rumah sakit dengan bau busuk secara psikologis sudah nggak nyaman kan.
Bukan hanya untuk orang yang sakit, yang sehat, yang sakit pun pasti nggak nyaman.
Kemudian yang kedua, kita menjadi terganggu aktivitasnya, terutama yang berada di dalam rumah sakit karena bau ini terus masuk ke seluruh ruangan.
Apalagi tempatnya di dekat instalasi gawat darurat, di mana ini adalah point of entry-nya pasien.
Yang berikutnya pembusukan ini tentunya akan ada kuman.
Dia akan jadi sumber untuk bagi lalat ya, hinggap di sana, terbang lagi masuk ke rumah sakit, bisa saja hinggap di makanan, bisa saja hinggap di tangan, dan seterusnya.
Artinya ada sumber penularan yang vektornya adalah serangga. Ini berbicara lalat, belum berbicara yang lain, mungkin ada kecoa dan sebagainya.
Ini semuanya akan membawa penyakit yang masuk ke rumah sakit.
Dan bagaimanapun juga secara psikologis memang kita harus menghormati jenazah.
Tidak selayaknya diterlantarkan seperti itu, ini masalahnya.
Pak Yuri, kita berbicara soal rumah sakit, seperti apa ketersediaan obat dan juga tenaga medis di lapangan, Pak?
Untuk tenaga medis malah sekarang ini kita harus betul-betul memanage dengan baik karena memang kapasitas yang datang ini berlebih, Mbak.
Jadi misalnya dokter bedah kita bisa sampai dalam satu rumah sakit itu ada lebih dari 10 orang.
Padahal kamar operasi belum semuanya oke untuk digunakan.
Kemudian beberapa dokter spesialis yang membutuhkan peralatan elektromedik ini masih belum bisa optimal karena juga jaringan listrik belum maksimal.
Sehingga mereka lebih banyak jadi idle nih kapasitinya ini.
Untuk spesialis. Nah, sementara obat-obatan tidak ada masalah karena kita memiliki sistem pencatatan dan kemudian kita bisa link dengan sistem perbekalan obat nasional.
Baik, Pak Yuri, tadi Anda menyatakan tenaga medis berlebih begitu di sana.
Namun kapasitas ruangan untuk melakukan tindakan tidak banyak.
Ini artinya ada berapa operasi atau tindakan rata-rata Pak dalam satu hari di sejumlah rumah sakit yang didirikan, rumah sakit darurat maksud saya?
Tidak ada rumah sakit darurat ya, semua rumah sakit yang ada sudah kita akses dan sudah kita fungsikan kembali.
Saat ini baru kita bisa mengaktifkan 4 kamar operasi.
Empat kamar operasi, artinya kalau empat kamar operasi ini sudah bisa diaktifkan, kemudian dengan tim bedah yang ada.
maka satu kamar operasi
Satu kamar operasi itu bisa mengerjakan antara 5 sampai 7 atau 10 kan untuk operasi-operasi yang lebih kecil sebenarnya.
Yang saya katakan idle adalah bahwa dokter ini sebenarnya mampu melakukan operasi 2, 3 dalam sehari atau 4 dalam sehari.
Sehari-hari di tempat kerjanya dia mengerjakan segitu.
Tapi sekarang menjadi masalah karena cuman ya saking banyaknya timnya akhirnya operasi cuma dua.
Idle kapasitas dia yang seharusnya bisa bekerja lebih dari itu, ya terpaksa bekerja segitu saja.
Ini yang kemudian kita harus manage lagi.
Jadi sementara kita akan kurangi spesialisnya supaya tidak idle karena pekerjaan kita berdurasi lama.
Jangka panjang, jangan sampai nanti pada minggu kedua, ketiga, keempat, dan seterusnya kita sudah kehilangan resource kita.
Tapi saya harus tahu Pak, tenaga medis berlebih ini ada di satu titik atau sudah merata di daerah-daerah yang mungkin tim evakuasi juga belum begitu bisa menjangkau, Pak?
Kita berbicara tenaga medis.
Tentunya bukan tenaga evakuasi, Mbak ya.
Untuk mencari, menemukan korban, mengevakuasi itu domainnya Basarnas.
Kita berbicara tentang layanan terhadap korban di fasilitas kesehatan.
Yang saya katakan berlebih adalah kapasitas spesialis.
Dokter spesialisnya yang berlebih itu.
Kami mencatat relawan yang masuk sekarang sudah 500 lebih nih, meskipun dinamikanya sangat cepat, ada yang sudah kembali, ada yang baru datang lagi, seterusnya.
Tapi angka itu sekitar 500-an.
Ada sekitar 500 spesialis.
Jadi sisanya itu kita isi dengan relawan.
Jadi mau tidak mau ikut diperbantukan begitu ya Pak?
Pak Yuri, terakhir tadi pagi Ibu Menkes juga sudah hadir di Palu.
Apa arahan beliau?
Kemudian apa rencana jangka pendek Kementerian Kesehatan untuk
Membantu percepatan pemulihan trauma khususnya dan juga kesehatan di wilayah Sulawesi Tengah?
Yang pertama adalah Bu Menteri memberikan apresiasi terhadap relawan yang datang tanpa dipanggil dengan sukarela datang mau berkorban untuk kita.
Itu apresiasi beliau dan berterima kasih.
Kemudian di jangka pendek ini beliau mengharapkan bahwa semua layanan pra rumah sakit harus diperkuat.
Sehingga ada filter yang jelas bagi rumah sakit.
Sehingga tidak semuanya harus datang ke rumah sakit.
Kita membayangkan bagaimana beban rumah sakit yang sudah kapasitasnya terbatas.
Dan kemudian kita juga membayangkan bagaimana sulitnya masyarakat mengakses rumah sakit karena dia sendiri juga jadi korban dari bencana.
Oleh karena itu, berarti layanan rumah sakit puskesmas harus segera kita pulihkan, puskesmas mandiri kita pulihkan.
Kemudian kita bangun pos-pos layanan kesehatan di pengungsian dan sebagainya.
Prinsipnya dekatkan layanan kepada mereka, outreach keberadaan mereka untuk layanan kesehatan.
Terima kasih banyak Dr. Ahmad Yurianto, Kepala Pusat Krisis Kesehatan Kementerian Kesehatan atas informasi Anda.